Kita ikuti sejak lama bahwa ini satu keniscayaan ya.
Maka bagaimana dengan fasilitas fasilitas di daerah tempat tujuan mudik misalnya.
Karena kenapa ini penting? Ini mendudukan pikiran sebagian publik awam yang masih terbelah begitu ya, mengatakan bahwa ini adalah konflik agama.
Tapi melihat tadi Coach Eman juga sempat bilangin kalau POPB itu sebenarnya program seperti apa sih, Coach?
Oke, berarti Koko masuk 2015 Agustus setelah pindah dari Tunas ke Metro.
Mbak Prita, terakhir, mengatur uang gajian dengan bijak memang membutuhkan disiplin dan juga kesadaran finansial.